Bicara mengenai koalisi ataupun manuver politik menjelang putaran kedua Pilkada DKI Jakarta.
Tim pemenangan dari paslon yang diprediksi akan melaju ke putaran selanjutnya.
Mulai berburu dukungan dari partai politik dan juga pemilih Agus Silvi.
Namun menurut beberapa pengamat politik,
Faktor partai politik tidak begitu berpengaruh dalam kemenangan di Pilkada DKI Jakarta.
Diperkirakan putaran kedua Pilkada DKI Jakarta yang digelar 19 April nanti.
Akan mengubah peta perpolitikan dari partai pendukung.
Kedua pasangan calon yang kembali bertarung akan berebut suara pemilih pasangan yang tersisih.
Agus Silvi, serta pengaruh partai-partai pendukung.
Perwakilan fraksi Partai Amanat Nasional dan Partai Persatuan Pembangunan DPRD DKI Jakarta.
Dalam sebuah acara terlihat memberikan dukungan pada pasangan calon gubernur dan wakil gubernur Anies Sandi.
Selain karena aspirasi wilayah, mereka mengaku hadir atas instruksi dari ketua DPW masing-masing.
Wakil Ketua Tim Pemenangan Anies Sandi merasa yakin.
Akan mengalihkan dukungannya kepada pasangan Anies dan Sandi. Dewan Pimpinan Wilayah DKI Jakarta PAN, P3, PKB sudah mendukung Anies Sandi dan Pak Nahrawi Demokrat, insya Allah juga secara organisatoris segera mendukung kita. Sudah oke.
Kendati klaim dukungan kepada pasangan Anies Sandi sudah bermunculan.
Tim pasangan Ahok Jarot juga terus melakukan.
Lobby-lobby politik untuk menarik dukungan partai tersisa. Dan kami juga sudah mulai melakukan komunikasi dengan partai-partai pendukung Mas Agus ya. Kami yakin misalkan ya, insya Allah PKB, partai yang berbasis massa NU itu jauh lebih
Memiliki kedekatan ideologis dengan Pak Ahok ketimbang misalkan dengan partai-partai pendukung Pak Anies, misalkan dengan PKS misalkan ya. Kendati perebutan dukungan partai tengah dilakukan masing-masing kandidat,
Dukungan besar partai politik dalam kontestasi Pilkada DKI.
Belum menjadi penentu kemenangan calon.
Saya kita tidak perlu terpaku pada
Parpol-parpol siapa saja khususnya.
Dari koalisi dengan Demokrat kemarin.
Tidak ada korelasi yang positif atau jaminan yang konkret.
Antara besarnya dukungan partai kepada calon dengan kemenangan.

Pertarungan Pilkada DKI Jakarta masih akan berlanjut.
Di putaran kedua.
Menarik untuk disimak bagaimana tarik-menarik, dukung-mendukung.
Antara dua pasangan calon yang lulus.
Untuk berebut suara milik pasangan yang tersisih.
Budi Adiputro, CNN Indonesia.